Kalau kita tidak mencuri, kita mau makan apa?
Sudah lama, cepat.
Deden janji, hanya kali ini saja mencuri.
Kasihan Dede, Mak. Dede sudah kelaparan.
Sebentar lagi masakannya mateng.
Mak dari tadi masak tidak matang-matang.
Sebenarnya Emak masak apa?
Mak masak biar adikmu gak nangis terus.
Tapi Mak, kita kan sudah tidak punya apa-apa.
Jangankan beras, singkong dan ubi pun kita sudah tidak punya, Mak.
Mak cuma bisa masak air aja.
Kita emang udah gak punya apa-apa.
Kemarau panjang tahun ini membuat para penduduk mereka kelaparan.
Di kebun Ki Demang ada singkong siap panen.
Deden mau ambil sedikit.
Biar Dede bisa makan malam.
Kasian dede, Mak.

hékulah si ngerang
Dan.

Kamu harus segera menemui.
Sudah tidak ada waktu lagi.
Dan Caruban dan.

Saat ini saja aku baru melewati.
Tolonglah hambamu ini.
Hanya kepadamulah hamba.
Kamu harus segera menemui.
Karena sudah tidak ada waktu lagi.
Dalam keadaan genting.
Aku baru melewati Sancang Dua.
Tolonglah hambamu ini ya Allah.
Hanya kepadamulah hamba memohon pertolongan.
Ya, kamu mencuri kebun Ki Demang? Hah? Cari mati kamu.
Nyimas tidak boleh mengotori tangan Nyimas.
Yang menghadapi centeng-centeng itu.
Baik, Ki Jalil.
Siapa kamu? Jangan ikut campur.
Rasakan tongkat pemukul anjingku.
Rasakan kerasnya botolku.
Kalau kita tidak mencuri,
Kasihan Dede, Mak.
Dede sudah kelaparan.
Mak lagi masak tuh.
Nanti Dede makan ya.
Cinta Demang.
Boleh kami masuk?
Ampuni anak kami, Nimas.
Paman terpaksa mencuri singkong.
Ibu tak perlu minta maaf pada.
Bukan centengnya Ki Demang.
Ibu tidak usah takut pada kami.
Kami ke sini mau menolong ibu.
Kami akan memberikan beras.
Untuk makan ibu dan anak-anak ibu.
Memangnya Nyimas punya beras?
Tolong ambilkan wadahnya.
Tempat beras.